Ya, royal, solid, supportive, mungkin itu yang tergambar dari para fans yang suka mengirimkan hadiah dan food truck ya untuk idola mereka.
Meskipun jauh banget, tapi demi idola sepertinya apa pun rela.
Langsung saja kita tanya dengan Rizka, salah satu fans dari Krystal, dan juga Ayu, penggemar sekaligus donatur yang pernah terlibat dalam kirim-mengirim hadiah untuk artis Shin Hae-soo.
Oke, saya mau ke Rizka dulu deh.
Rizka, kenapa sih rela banget ngirimin hadiah, ngirimin food truck gitu, padahal nggak ketemu secara fisik.
Kalau misalnya nonton konser kan beda ya, kita ngelihat langsung walaupun mungkin dari kejauhan, mendengarkan langsung lagunya gitu.
Sementara kalau ngirimin makanan, ngirimin food truck, ngirimin hadiah, kita kan nggak tahu, nggak ngeliat langsung gimana mereka ekspresinya saat menerima itu.

Sejak dia masih di SD.
Jadinya sejak itu kita kan biasanya cuma lihat yang biasanya yang ngirim food truck itu fans China sama fans Korea.
Dan terus kita juga sebagai fans internasional pengen juga, Kak, supaya Kristal tahu.
Jadi simpelnya tujuannya itu.
Supaya Krystal tahu kalau dia itu punya fans nggak cuma di Korea dan di Cina, Kak.
Jadinya dia punya fans dari seluruh dunia, dari global.
Jadi itu alasan utamanya kita mengirim food truck ini.
Oke, supaya Crystal notice ya keberadaan para fansnya yang ada di Indonesia ya.
Kalau Ayu mungkin punya pendapat yang sama dengan Rizka atau ada alasan lain?
Sebenarnya sih kita mengirim food truck.
Karena ada schedule-schedule tertentu sang artis ya, misalnya lagi syuting drama atau movie terbaru.
Terus jadi untuk menunjukkan dukungan kita, support kita ke artis.
Nggak cuma ke artisnya aja, tapi ke seluruh staff and crew-nya.
Jadi kita mengirimkan berupa makanan dan minuman.
Oke, berapa kali Ayu sudah ikut menyumbang, berdonasi untuk mengirimkan ke Shin Hae-sun?
Itu sekali membuat food truck, coffee truck itu berapa ya range harganya?
Kalau misalnya untuk keseluruhan food truck-nya, at least kita save-nya sekitar 1.500 USD.
Cuma kalau untuk berdonasinya sih nggak ada minimumnya ya.
Oke, untung bukan dari kantong pribadi semua ya, 1.500 USD itu ya.
Ayu, sebagai donatur kan terlibat.
Banyak sekali, saya yakin nggak cuma fans dari Indonesia aja, tapi mungkin juga dari negara-negara atau fans-fans dari negara-negara di Asia Tenggara.
Nah, gimana kalian saling berkomunikasi sampai akhirnya ngirim tuh semua barang-barang nyampe ke Korea Selatan?
Sebenarnya sih aku kan memilih suatu fan community, yaitu yang Synhaven International itu.
Karena aku udah kenal mereka sejak dari awal banget.
Dari 2019, dari pertama mereka mengirimkan food truck, dan karena udah saling kenal, kita ngobrolnya ya lewat Twitter, lewat Instagram.
Jadi apa, lebih fleksibel aja sih.
Oke, Rizka sudah berapa banyak yang dikirimkan ke Kristal?
Terus kalau International Family baru food truck satu kali, Kak.
Food truck satu kali, tapi juga pernah mengirimkan hadiah-hadiah ya?
Ya, kemarin bulan Oktober.
ya kemarin bulan oktober
ya kemarin bulan oktober
Tahun kayak kirimin hadiah. Ya. Oke.
Rizka.
Apa sih yang harus kita tahu gitu kalau misalnya para fans ini mau ngirimin sesuatu untuk idolanya?
Pasti kan harus kan nggak korespondensi atau berhubungan langsung pasti dengan artis ya kan.
Mungkin dengan agensinya ya, dengan agensinya, dengan manajemennya.
Apa yang harus ditahu?
Jadi yang pertama itu yang pasti ya harus kita kontak agensinya dulu buat minta izin.
Izin kalau kita dari fansnya Kristal mau kirim food truck di lokasi syuting dramanya.
Terus kemudian setelah.
Baru setelah agensinya ngasih izin, baru kita ke langkah selanjutnya, yaitu hubungi dulu vendor food truck.
Banyak nih yang.
Jadinya kita sebenarnya tinggal pilih.
Yang mau dipakai, banyak pilihannya. Nah.
Kontak-kontakan sama vendornya.
Ini nanti sama agensinya.
Sama agensi artis itu biasanya di.
Yang punya kita yang kemarin register internasional.
Family diarahkan ke.
Manajernya Kristal, baru manajernya Kristal.
Banyak orang yang akan hadir di sana.
Waktu dan lain-lain. Nanti.
Dikasih tahu, baru kita infokan kepada.
Terus biasanya kalau.
Nanti vendornya itu.
Kontak-kontakan juga sama manajernya.
Nanti manajernya itu minta.
Panjang ya perjalanannya ya.
Dan gak semua artis memposting hadiah atau
Kiriman dari para fans ya. Tapi untuk
Yang Kristal waktu itu di.
Diposting ya dari Indonesia.
Dari fans Indonesia ya.
Banget. Ayu juga.
Mengirimkan hadiah atau.
Food truck ini juga diposting ya sama.
Sekali di post ya 2019.
Cuma kan walaupun nggak.
Diposting ya, maksudnya.
Kan sebenarnya harapan semua fans.
Atau aktor gitu kan.
Pas ngirim hadiah atau food truck gitu kan.
Adalah notice ya.
Sebagai suatu konfirmasi bahwa.
Hadiah atau support kita tuh sampai.
Kepada yang bersangkutan gitu. Tapi.
Biasanya sih kalau Shin Hye Sun.
Apa sih, memberikan kita suatu kayak.
Nanti akan dikirimkan ke.
Adminnya Shinhae International. Dan.
Posting oleh mereka.
Oke, ini juga yang menjadi alasan kenapa.
Rela ngirim jauh-jauh walaupun nggak.
Ketemu, yang penting intinya.
Ngirim aja gitu ya. Ayo.
Ini kan mengirimkan food truck itu untuk.
Sesama rekan artis kalau di Korea Selatan.
Kan itu budaya atau tren.
Yang wajar. Dan.
Akhirnya sekarang pun untuk para fans tidak cuma.
Di Indonesia tapi juga di seluruh dunia.
Itu pun juga menjadi sesuatu hal yang wajar.
Tapi menurut kamu ini wajar betul?
Gitu atau berlebihan?
Kalau berlebihan menurut
Aku sih kalau misalnya apa ya, tidak.
Nggak ada event suatu.
Ini kan karena ada event dia.
Sedang syuting drama terbaru atau.
Menurut kita menunjukkan.
Dukungan kita aja sih.
Tapi kalau misalnya yang.
Menurut saya sih wajar-wajar.
Aja ya kalau dilihat dari segi.
Idol actor sih ini menurut saya sih masih.
Berarti nggak menutup kemungkinan.
Ke depannya masih akan mengirimkan food truck.
Coffee truck atau hadiah lainnya ya.
Begitu juga. Oh, kayaknya bulan depan nih.
Oh, bulan depan, oke.
Udah punya niat apa?
Mungkin kayaknya ada.
Dua sih, ada both ya, karena.
Bulan depan udah kayak udah end of.
Bikin ada project end of year juga gitu.
Dan bulan depan juga saya.
Jadi mungkin kemungkinan.
Oke, kalau Rizka dalam waktu dekat.
Akan mengirimkan lagi mungkin.
Ya Kak, rencananya kita antara
Akhir Desember atau awal Januari.
Drama terbarunya Kristal.
Sekarang lagi syuting drama.
Crazy Love.
Jadi kita ada rencana, Kak.
Tangkap adalah sebenarnya salut ya.
Untuk semua para fans ini karena.
Guyup sekali walaupun.
Mungkin tidak saling kenal, tidak pernah ketemu.
Menyapa melalui media sosial.
Tapi kalian tuh semua solid ya.
Baik, terima kasih. Kita juga boleh.
Dikirimin kalau nggak cuma artis aja.
CNN di Korean Corner kalau mau ngirimin food truck.
Juga saya terima.
Oke, terima kasih banyak Rizka.
Dan Ayu sudah bergabung dengan.
Korean Corner malam hari ini. Kamsahamnida.